Jumlah kasus COVID-19 di Kota Semarang kembali bertambah.
Dinas Kesehatan setempat mendeteksi penularan secara masif.
Dari seorang pedagang di Pasar Ikan Rejo Mulyo atau Pasar Kobong.
Yang positif COVID-19 ke keluarga dan tetangganya hingga berjumlah 11 orang.
Dinas Kesehatan Kota Semarang yang melakukan penelusuran.
Mendapati seorang pedagang yang menularkan virus corona.
Ke keluarga dan tetangganya hingga berjumlah 11 orang.
Kesebelasnya didapati positif COVID-19 setelah menjalani serangkaian tes.
Baik rapid maupun swab.
Jumlah ini pun diperkirakan masih bisa bertambah seiring hasil tes swab.
Dari keluarga pedagang lain yang belum keluar.
Dari data Dinas Kesehatan Kota Semarang,
Penderita COVID-19 di Kota Semarang hingga Sabtu 30 Mei 2020 berjumlah 95 orang.
Sedangkan jumlah orang dalam pantauan atau ODP 213 orang.
Dan pasien dalam pengawasan berjumlah 121 orang.
Jadi kita tracking itu siapa saja pedagang yang waktu itu positif.
Mereka ketemu dengan siapa saja, baik ketemu dengan keluarganya.
Yang lebih ironis ada dua keluarga di Pedurungan.
Yang bapaknya pedagang di Pasar Kobong, istrinya positif.
Anaknya positif, beberapa tetangganya positif.
Jadi ini perlu kesadaran masyarakat sekali lagi, kami ingin mengingatkan.
Bahwa meskipun badan kita sehat,
Kita tetap harus menerapkan SOP kesehatan.